Dekat-dekat dengan bapak itu? Hah? Kamu
Ini adalah Prabu Wijaya yang nyuruh. Loh, Bapak kan? Kenapa? Kenapa kamu melotot ke saya? Kenapa? Hah? Kamu mau bikin onar lagi? Hah? Jangan macam-macam sama Prabu Wijaya kamu ya. Hah? Jangan macam-macam ya. Jangan macam-macam kamu ya. Jangan kamu berani-berani.
Sama dia. Pergi kamu. Pak, tapi dia itu kan, Pak. Saya bilang pergi kamu. Ya, Pak. Maaf, Pak. Saya ketemu dia, Pak.
Di hari ayah saya meninggal.
Dia bicara sama mandor tempat ayah saya kerja.
Dia bilang kalau mobil yang ditumpangi sama ayah saya udah dipasangin sama bom.
Dan Bapak kenal orang itu.
Berarti memang benar kan Bapak pembunuh ayah saya?
Tidak mengerti apa yang kamu bicarakan.
Bapak boleh pura-pura nggak ngerti sampai kapan pun.
Tapi sebenarnya udah nggak ada apa yang ditutup-tutupin lagi.
Karena semuanya udah jelas.
Bapak itu pembunuh ayah saya.
Memang semua udah jelas.
Aku nggak pernah salah ngira.
Pak Prabu jelas-jelas membunuh ayah.
Itu aku udah tahu.
kalau call er
Sampai jumpa.
harus diberkas par cathode
tunggu sampai dia tahan
harus diberkas apa ya